Kali ini diselenggarakan pada 19 Maret 2015 di Hotel Sheraton Mustika, Yogyakarta.
Dalam acara tersebut, hadir para stakeholder dan delegasi dari berbagai negara.
Acara ini merupakan ajang paling bergengsi untuk program penghargaan pengakuan Asia.
Penghargaan prestisius ini mengakui kehebatan perusahaan.
Karena menghasilkan produk inovatif kelas dunia.
Memberikan layanan, proyek, dan program-program menarik yang dilaksanakan sepanjang 2014.
Terdapat 7 kategori yang dilombakan pada ajang internasional tahunan tersebut.
Salah satunya adalah kategori Product Excellence yang berhasil diraih Bank Indonesia.
dengan anugerah piala perunggu atau bronze.
Atas keberhasilannya memberi ikon baru Provinsi Bengkulu, yakni Batu Permata Agate.
Di kesempatan yang sama, Bank Indonesia bersama para delegasi mengunjungi Tani Organik Merapi atau TOM.
Yang merupakan binaan program sosial Bank Indonesia atau PSBI di kawasan Gunung Merapi.
Tom merupakan salah satu binaan Bank Indonesia yang sukses melahirkan sistem pertanian secara organik.
Yang sama sekali tidak menggunakan produk kimia.
Koordinator Petani Tom, Untung Wijanarko, berhasil membawa produk buah tangan dirinya dan para
ketika ini bank indonesia berhasil mencari produk kimia yang berhasil mencari produk kimia yang berhasil mencari produk kimia

Kemajuan dari sisi pengetahuan jelas itu dari terutama dari kewirausahaan.
Bank Indonesia sudah memberikan bantuan kami berupa kita mengikuti diklat ya, diklat kewirausahaan selama 6 bulan.
Jadi membuka pola pikir kita bahwa memang bagaimana kita bersikap menjadi seorang wirausaha yang benar-benar mempunyai visi misi yang jelas.
Deputi Direktur Program Sosial Bank Indonesia Iwan Setiawan mengatakan pihaknya mendukung para petani TOM dengan melibatkan diri di sisi pengetahuan bidang manajemen.
Saya pikir akses pasar itu sangat menentukan sehingga mereka bisa mengekspan usahanya, produksinya bahkan di tempat-tempat lain.